Ya, selanjutnya Firman Aljarida adalah salah satu dari 57 karyawan Klub X1 yang menjadi korban kapal naas Zahro Express.
Dua teman kerjanya, Jackson dan juga Chris, tidak berhasil selamat.
Dan berikut wawancara kami dengan Firman yang menceritakan detik-detik mesin kapal terbakar dan juga proses evakuasi.
Jadi pertama asap itu ya, pertama asap terus langsung keluar api letupan pertama.
Dup, udah kita panik. Enggak, masih kecil.
Kita panik, kita keluar, itu dibuka, pas dibuka, dibuka sama ABK-nya, siram, siram, siram, kan teriak.
Jadi antara orang mau keluar, antara dia ngambil ember dari bawah mau nyiram itu mesin beradu gitu.
Akhirnya ya udah saya terobos keluar, saya naik ke dek atas terus ke atap.
Jadi pas begitu keluar asap, jangan dipaksa, ada yang teriak ABK, jangan dipaksain, jangan dipaksain, mesin dimatain dari ABK kayaknya.
Dua orang itu.
Ada yang ngobrol di belakang, paling belakang itu bertiga.
Nah, itu mesin mati, udah mesin udah mati.
Bilang jangan maksa masuk.
Ya, jangan dipaksain, jangan dipaksain.
Mungkin mesinnya disuruh matiin kali ya, saya nggak paham juga.
Tapi yang jelas itu mesin udah mati.
Itu asap udah keluar banyak.
Terus apinya menyebar langsung dengan cepat atau bagaimana?
Apinya belum menyebar ya, pas saya naik ke dek atas terus ke atap itu baru keluar api.
Saya pun nggak panik soalnya nakoda itu.
Teriak-teriak, jangan panik, tenang, jangan panik, tenang.
Dia sambil ngambil pelampung, sambil lempar-lemparin pelampung ke laut.
Lompat satu-satu, lompat satu-satu.